Kula pas adik wayah periksa, bapak nggak punya uang. Mas, duitnya telas.
Eliza, begitulah bayi cantik ini disapa.
Sekilas tubuh mungilnya tampak wajar, layaknya bayi kebanyakan.
Namun, lihatlah lebih dekat.
Rasa perih karena luka-luka ini harus ia tanggung di usia yang masih sangat muda.
Eliza Lailia Rahma, putri ketiga pasangan Alimatun Munadiroh dan Muhammad Munir ini.
Mengalami kelainan kulit sejak lahir.
Awalnya seperti ini, Kak.
Merah, bermerah nanti terus timbul lepuhan.
Ini baru mecah tadi malam.
Asalnya kecil, kecil sak titik ngoten niku.
Jadi DL ini dari lahir sampai sekarang umur 11 bulan, setiap hari pasti luka ya?
Setiap hari pasti luka.
Nggak ada nggak lokak, mesti lokak.
Tangan, kaki, perut.
Perut kemarin oh, Kak.
Sini. Nggih, bekas luka. Oh, ini bekas lukanya.
Di umur sekitar 6 bulanan itu ya Allah.
Itu parah sekali sampai wajah sini aja.
Seperti kena air panas, kena minyak itu loh, minyak goreng itu.
Segala daya dan upaya sudah dilakukan Alim dan Munir.
Berganti dokter dari puskesmas hingga rumah sakit sudah mereka jalani.
Kondisi Eliza belum kunjung membaik.
Kini, 5 bulan sudah Eliza berhenti menjalani pengobatan.
Keterbatasan biaya dan ketiadaan BPJS masih menjadi kendala utama.
Obat-obatnya adik. Obat-obat adik. Bisa habis berapa banyak?
Gitu. Kalau.
bisa habis berapa banyak gitu
Sangune 700 ribuan niku.

Penghasilannya Bapak anak di lombok-lombok.
Nggih, nglompokke riyin cuma serabutan enggak.
Mboten enten ngeten lho, gaji bulanan nggak.
Kadang kula pas adik wayah periksa.
Bapak nggak punya uang.
Aku duwe ali-ali didol apa-apa ya.
Ali-ali aku, Mbak.
Habis buat obat adik.
Pulang nggak punya.
Bahkan jajan maem.
Siang. Mboten.
hmm sudah berubah
Dalam pemeriksaan terakhir.
Penyakit ini merupakan kelainan genetik langka.
Yang membuat lapisan kulit menjadi sangat rapuh.
Gejala spesifiknya adalah lapisan kulit yang melepuh.
Sebagai reaksi jika terjadi gesekan, terkena hawa panas.
Atau trauma lain.
Kondisi ini terus berulang.
Dan pengobatan yang dilakukan pun sebatas untuk meredakan gejala.
Kelainan kulit ini ternyata juga berdampak pada tumbuh kembang Eliza.
Tak seperti bayi 11 bulan lainnya.
Saat ini berat badan Eliza jauh di bawah normal.
Bagi Munir yang hanya seorang buruh serabutan.
Menghidupi keluarga dengan beban biaya pengobatan Eliza yang besar.
Tentu sangat berat.
Penghasilan yang ia dapat dari mengurus kambing orang lain.
Membersihkan masjid, atau menjadi kuli kayu panggilan.
Jelas tak seberapa.
Ia berharap ada tangan-tangan mulia.
Yang tergerak berbuat baik untuk meringankan bebannya.
Ya nangis, ya Allah, Dik.
Seandainya iku wong tua rasane kaya apa.
Padahal sampean ki isih cilik kok.
Ngene ngono ya. Mudah-mudahan.
Ki cilike wae, engko gedene dadi normal.
Kayak layaknya umur anak seumuran sampean.
Muga-muga engko entuk solusi.
Untuk jalan keluar.
Nggak seperti ini lagi.
Tak ada seorang manusia pun yang luput dari ujian.
Bagi Alim dan Munir.
Hanya doa dan ikhtiar yang menjadi perajut harapan.
Tentu menanti uluran tangan.
Ya mepet ya.
Kadang ada, kadang enggak.
Tapi seringnya itu nggak ada.
Tapi alhamdulillah walaupun nggak ada.
Itu pinjam-pinjam dikasih gitu kadang.
Walaupun akunya nanti ngasihnya ditunda.
Menjenguk sosok mungil ini.
Jauh dari hiruk pikuk kota, Desa Kalimaro di sudut Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah ini.
Masih menyambut kami dengan hangat.
Tentu saja yang istimewa adalah melihat perkembangan Eliza.
Selang nasogastrik terpasang di wajahnya yang mungil.
Pemasangan selang nasogastrik atau biasa disebut NGT.
Nasogastric tube ini dilakukan untuk membantu memasukkan makanan dan obat-obatan ke lambung melalui hidung.
Untuk kasus Eliza, hal ini penting dilakukan untuk mengejar dan memenuhi kebutuhan gizinya.
Tubuh Eliza kini pun semakin berisi.
Raut wajahnya yang ceria turut pula membesarkan hati.
Dan hari ini ada kunjungan dari puskesmas setempat untuk memantau kondisi Eliza.
Ini karena sakitnya atau karena kondisi apa ya, Mbak?
Atau karena nutrisinya juga nggak terserap dengan baik atau seperti apa?
Untuk Dede Elisa di sini kan juga ada penyakit penyerta, Mbak.
Jadi di situ nutrisinya juga walaupun masuknya tuh banyak.
Tapi karena di situ ada penyakit penyerta, itu juga merupakan kendala juga.
Di situ juga ada penyakit autoimun ya Mbak ya. Kalau untuk autoimun itu kan ada kesulitan menelan ya.
Di situ pastilah ada untuk kekurangan gizinya.
Perjalanan Alim dan Munir mengurus Eliza belakangan ini layaknya roller coaster.
Saat ini, lepuhan dan luka baru di tubuh Eliza justru semakin banyak.
Kalau ngelihat lukanya agak sedikit lebih banyak ya dibandingkan waktu pertama kali kami ke sini.
Gitu. Nggih, niku kan yo cenderung meh bersih ya, Kak, ya. Cuma beberapa tok ya.
Akhir-akhir ini kok ya tambah tambah tambah ini melepuhnya ya, Kak, ya. Di kaki.
Niki baru sekali di telapak kaki niki.
Sementara ini Munir dan Alim bisa sedikit bernapas.
Lega, pembiayaan pengobatan Eliza untuk sementara akan ditanggung bansos.
Namun tentu saja kasus Eliza yang kompleks membutuhkan penanganan panjang dengan biaya yang tidak sedikit.
Keuangannya Mas Munir sekarang itu gimana? Mepet? Ya, mepet.
Ya kadang ada, kadang enggak.
Tapi seringnya itu nggak ada.
Tapi alhamdulillah walaupun nggak.
Ada itu pinjam-pinjam dikasih gitu kadang.
Walaupun akunya nanti ngasihnya ditunda.
Munir dan keluarga kini hidup dari penghasilannya sebagai buruh ternak dan kuli kayu panggilan.
Berapapun rupiah yang ia dapatkan.
Selalu ia terima dengan penuh syukur.
Uang Rp35.000 upah memotong kayu hari ini.
Sudah cukup membuatnya tersenyum.
Pas ulang tahun ya pengennya bikin seneng gitu lah.
Tadi kan dapat upah itu anakku kayaknya udah pengen pakai sepatu.
Dapat gajian 35.
Ya, terus saya bawa ke pasar.
Kebetulan malah dapat.
Saya kira itu wah kurang.
Uang 35 saya belanjakan sepatu malah masih 5.000.
Katanya sepatunya 35.
Tapi saya tawar 5.000 malah dikasih.
Ya, alhamdulillah saya punya sisa 5.000.
Bisa buat beli jajanan buat kakaknya.
Ya lekas sembuh.
Hari ini terasa istimewa.
Putri kecil Alim dan Munir bertambah usia.
Eliza kini menginjak usia 1 tahun.
Meski sejak lahir Eliza mengalami kondisi yang sulit.
Alim bersyukur gadis kecilnya mampu bertahan sejauh ini.
Ini kan pas hari ini ulang tahunnya adik Eliza, Kak.
Pas banget hari ini.
Adik Eliza umur 1 tahun. Masya Allah.
Nggih, Kak. Nggak terasa dulu, Kak.
Baru kemarin aku mengandung.
Dengan ya Allah.
Dek Eliza melahirkan.
Habis lahiran adik sakit-sakitan.
Sampai sekarang alhamdulillah.
Di umur 1 tahun.
Allah memberikan kesehatan, panjang umur.
Walaupun dengan adik sakit.
seperti yang aku lihat
Tujuannya nanti ikhtiar dan berdoa.
Mudah-mudahan tahun-tahun ke depan.
Bisa kita rayakan bersama lagi ya.
Senampan nasi putih dengan sayur dan lauk sederhana.
Menjadi pelengkap kebersamaan kami siang ini.
Berjuta doa dipanjatkan keluarga terdekat untuk Eliza.
Agar ia segera pulih.
Dan kelak kuat.
Menapaki masa depan.
Sekaligus pengharapan.
Untuk Eliza. Harapan.
Banget, Masya Allah.
Apa, Mbak? Kenapa?
Kaos kaki tok niku. Dereng gadah sepatu.
Tumbaske sepatu mawon Bapak, ngoten.
Sepekan setelah dirawat di rumah sakit, kondisi lepuh dan luka di tubuh Eliza justru terlihat semakin banyak.
Munculnya lepuh dan luka-luka baru di sekujur tubuh Eliza membuat Alun cemas.
Tak ada pilihan, ia dan suami harus bergegas memeriksakan kondisi Eliza ke kota.
Berbekal motor pinjaman milik tetangga, pasangan ini membawa Eliza menempuh perjalanan lebih dari 30 kilometer.
Butuh waktu 1,5 jam bagi mereka untuk tiba di rumah sakit.
Dokter spesialis anak menjadi tujuan pertama.
Kepada tim berbuat baik, dokter juga berujar.
Harus menggunakan selang nasogastrik untuk sementara waktu agar berat badannya terus naik.
Alhamdulillah ya Pak ya, kita kan rawat adik waktu itu pertama memang dengan gangguan gizi.
Kita plotkan dia ada di gizi kurang, tapi dengan masuknya udah stunting ya.
Jadi memang sudah mungkin dalam jangka waktu lama asupan apa kurang.
Nah, tumbuh kejar ya.
Karena usianya kan.
masih di bawah dua tahun ya
Nah, itu yang kita lakukan di sini.
Kami bergegas ke pemeriksaan berikutnya.
Sama halnya dengan pemeriksaan-pemeriksaan sebelumnya.
Dokter spesialis kulit yang menangani Eliza kali ini memastikan kelainan kulit yang diderita Eliza bersumber pada penyakit autoimun.
Untuk memastikan diagnosis yang tepat, Eliza perlu dirujuk ke rumah sakit yang lebih besar.
Hingga saat ini belum ada obat untuk mengatasi penyakit ini.

Fokus perawatan bagi Eliza sebatas mengurangi gejala yang muncul.
Dokter menjelaskan harapan sembuh bagi gadis kecil ini juga sangat besar.
Oh, prognosisnya bagus.
Asalkan itu tadi.
Kontrol teratur, jaga supaya kulitnya yang lepuh dan yang terbuka itu nggak terkena infeksi dari luar. Justru yang paling bahaya kalau itu infeksi. Saat nanti dia

Kulitnya kan semakin ini juga utuh.
Kan maksudnya semakin sempurna, bisa bisa membaik.
Perjalanan Eliza mungkin akan panjang dan berliku.
Namun dengan keyakinan bahwa Tuhan senantiasa bersama mereka.
Selalu ada kekuatan di setiap masa-masa sulit.
Bagi Munir, bekerja sebagai pembersih masjid justru membawa banyak hikmah.
Sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina.
Sang istri yang juga penghafal Quran sejak belia menjadi pendukungnya di saat jiwa mulai lemah.
Ya membawa ketenangan hidup aku, walaupun anakku seperti itu.
Tapi kalau saya itu larinya ke masjid, itu hatinya tetap tenang.
Nggak gimana ya, nggak bikin stres gitulah.
Perjalanan kesembuhan Eliza masih tampak remang di mata Alim dan Munir.
Dengan segala keterbatasan, pasangan ini sadar akan sangat sulit bagi mereka untuk memberikan pengobatan terbaik bagi Eliza.
Asa Munir sederhana.
Sebagai kepala keluarga, ia berharap bisa memiliki bekal untuk menghidupi keluarganya.
Punya anak mas tiga masih kecil-kecil.
Pengennya itu pengen punya bekal.
Entah itu kan aku punya apa ya, keinginan.
Pengennya itu ya punya bekal.
Ya nernak tapi punya sendiri gitu kalau bisa.